Gue semuanya supaya ketemu sama bokapnya Reva, dia udah tahu semuanya.
Dari kecil udah deket, udah kayak saudara, udah kayak om.
Dangdingdung aja gimana?
Abah. Jadi sebenarnya kalian berdua itu mengalah cuma karena orang tua? Ya jujur aja sih, gue tuh cinta mati banget sama Mondi. Menurut gue, Mondi tuh gak akan pernah tergantikan. Gue tuh sayang banget sama dia. Tapi karena demi orang tua kita, akhirnya kita sepakat buat sama-sama ngakhiri hubungan kita berdua.
Oh, Raya baru aja cabut.
Tadi dia mau rayain kelulusannya dia sama anak anak jalanan.
Terus lo liat Oki sama temen temennya gak?
Soalnya gue ke sini juga diajakin sih sama Oki.
justru mereka malah nggak datang kesini sama sekali
Lo kenapa kelihatan kayak murung banget gitu sih?
Muka lo kayak kelihatan sedih gitu.
Gak apa-apa sih.
Tadi Raya curhat sama gue.
Dia bilang kalau dia itu masih sayang banget sama Mondi.
Mondi itu gak akan pernah bisa tergantikan di hidupnya.
Terus lo nyerah?
Lo jangan gampang nyerah gitu dong, Jin.
Lo harus berjuang gimana pun caranya biar bisa dapetin Raya.
Ya karena biar gimana pun juga Raya sama Mondi tuh gak bakal bisa bersama.
Ya kan lo tau sendiri, abahnya Raya sama mamanya Mondi mau nikah.
Ya jadi gak lucu dong kalau orang tua mereka nikah terus Mondi sama Raya juga nikah.
Yaudah, mendingan daripada lo murung-murung gak jelas juga, lo temenin gue makan dulu ya.
Sekalian udah di sini gue lapar.
Ya udah gak apa-apa.
Yuk, kamu pesan apa?
Mau makan gak?
Tapi aku makan yang ringan aja, tadi habis makan berat soalnya.
Aja lu minta maaf doang.
Aku harus jelasin ya, aku tadi lagi buru-buru.
Tadi saya tuh lagi buru-buru.
guys kabur kabur
Tahu nih, lu gak bisa diem-diem aja lu.
Baru satu langkah udah skakmat lu. Ya, kata siapa kemarin mau dikalah.
Majuin itu, ya Allah.
Sabar dong, Mbak.
Berisik banget sih, Bang.
Meti cayang, makasih Meti cayang.
Duh, gimana ya?
Gak enak nih gue sama Bella.
Dia udah di kafe belum ya?
Ki, lo di mana? Gue udah di kafe nih.
Aduh, sorry banget ya, Bel.
Gue tadi nggak bisa ke sana.
Soalnya Mondi lagi ada masalah dikit sih.
Masalah apa, Ki?
Iya, tadi kita semua sempat ke kafe yang biasa Raya sama Mondi ketemuan.
Tapi pas udah sampai sana.
Sorry banget ya, Bel.
Gue gak enak banget nih sama lo.
Lo udah di sana, gue aja nggak ada.
Yaudah kalau gitu gue jalan ke sana ya.
gue jalan ke sana ya
Udah gak enak banget sama lu nih, udah ngecewain lu banget.
Gak usah, gak usah, Ki.
Gue juga tadi udah janjian sih sama nyokap gue mau pergi.
Ya udah deh kalau kayak gitu.
Gino, lo tau gak sih barusan ini Oki yang nelfon gue.
Terus tadi ternyata katanya si Mondi sama Oki tuh udah sempet ke sini.
Terus Mondi langsung pulang gara-gara dia ngeliat lo ngelus-ngelus rambut Raya.
Jadi tadi tuh Mondi cemburu ya?
Gue jadi gak enak sama Mondi.
Lo kenapa jadi gak enak sih?
Ya gak enak lah, Bel. Gimana sih?
Ini tuh kesempatan lo buat ngedapetin Raya.
Pokoknya lo gak boleh gampang nyerah.
Karena gue yakin banget suatu saat lo pasti bisa dapetin Raya.
Dan suatu saat.
Gue juga pasti bisa dapetin.
Oke?

Macan.
Selamat siang, Bu.
Udah masuk lagi.
Aku yakin banget pasti Mas B suka banget kue yang aku bawa.
Eh, ibu sudah masuk? Iya. Ibu.
eh bu sudah masuk
eh bu sudah masuk
Mau dong, pasti enak.
Ya sudah, saya permisi dulu.
Assalamualaikum, Mas.
B. Mas.
Kalian tahu nggak di mana Pak B?
Oh, Pak Bay, tadi dia keluar, cuma dia nggak bilang pergi ke mana.
Apa aku telepon aja ya?
Ah, ntar. Kalau aku telepon, nanti ada di kegeeran.
Udah deh, gini aja mendingan aku taruh aja.